Ratusan kontingen peserta Asian Para Games 2018 mulai kembali ke negara mereka melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Selama berada di Indonesia, para atlet mengaku puas dengan penyelenggaraan acara dan akomodasi yang diberikan.
Setelah ditutup pada Sabtu malam kemarin, para peserta ASEAN Para Games dari berbagai negara
Minggu siang mulai kembali ke negara asal mereka melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dari pantauan di lapangan terlihat kontingen dari Tiongkok dan Malaysia yang pulang dalam kelompok besar.
Para kontingen ASEAN Para Games ini diantar oleh Ketua INAPGOK Raja Oktohari.
Dan disambut pihak Angkasa Pura II di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta sambil menunggu keberangkatan pesawat.
Para atlet dihibur dengan ajakan flash mob bersama calon penumpang lainnya.
Diperkirakan gelombang kepulangan kontingen peserta Asian Para Games akan berlangsung hingga 2 hari ke depan.